Meski telah disidak oleh Bupati, antrean pemohon KTP elektronik di kantor Dispenduk Capil Jombang, Jawa Timur Jumat pagi tidak mengalami perubahan dibanding pada hari sebelumnya.
Bahkan ratusan warga tetap saling dorong dan berdesakan demi mendapat nomor antrean.
Sidak Bupati Jombang Nyono Suharli Wihandoko pada Kamis kemarin tidak berdampak pada pengurusan KTP elektronik yang berdesakan dengan aksi dorong setiap harinya di Dispenduk Capil Jombang.
Antrian ini disebabkan terbatasnya nomor antrian yang diberikan tidak sebanding dengan jumlah pemohon yang lebih dari 500 orang per hari.
Imbasnya, warga pun berdesakan untuk mendapat nomor antrian.
Lamanya proses pengurusan membuat pemohon tak melanjutkan proses pengurusan KTP elektronik.
Ya nggak enak, sesak. Antri? Antri ya. Kenapa kok antri? Dia ngambil KTP ya antri, sesak Mas, nggak enak.
Menurut Kepala Desa Dispenduk Capil Jombang, Ahmad Sarifudin,
Pihaknya akan mengambil langkah tegas mulai Senin depan.
Warga yang tidak membawa undangan tidak akan dilayani oleh petugas.
Langkah ini diambil guna menertibkan warga.
Mulai Senin kita tertibkan lagi tetap oleh seperti itu yang memiliki undangan.
Dilayani, tidak perlu antrian-antrian, berarti langsung dilayani.
Bagi warga yang belum melakukan perekaman KTP elektronik,
Pihak Dispenduk Capil menyarankan agar melakukan.
Bukannya di tiap-tiap kantor kecamatan agar tidak menumpuk di kantor Dispenduk Capil.
Meskipun juga bisa melayani perekaman tanpa harus antri.